Yang juga berhasil mencuri perhatian warganet adalah penampilan Gita Bahana Nusantara.
Yang dikomandoi oleh konduktor wanita pertama dalam perayaan kemerdekaan di Istana Negara.
Natania Karina adalah konduktor atau konduktor Indonesia.
Yang berhasil mendapatkan gelar doktor seni musik dalam pendidikan musik dari Boston University.
Dan Master of Music dengan gelar ganda dalam pertunjukan piano dan pendidikan musik dari University of Melbourne.
Keren banget ya.
Ada Natania Karina. Hai Nia, selamat malam.
Halo, selamat malam juga.
Semoga sehat ya.
Bangga banget ketika kemarin ngelihat penampilan dari Gita Bahana Nusantara.
Karena kita tahu setiap tahunnya GBN ini dalam upacara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Kayak jadi magnet tersendiri gitu ya.
Tapi gimana sih Nia perasaannya setelah dirimu mengemban tugas besar di Istana Negara dalam acara 17-an kemarin?
Ya, pastinya bangga banget ya.
Karena maksudnya biar bagaimanapun saya rasa mendapat tugas yang begitu besar dipercayakan ke saya.
Bisa mengasuh dan membimbing adik-adik dari 34 provinsi.
Jadi saya ketemu seluruh Indonesia di sana.
Dan jumlahnya 199 anak itu kan jumlah yang nggak main-main ya.
Jadi merupakan sebuah kebanggaan tersendiri pastinya.
Deg-degan juga pastinya.
Tapi pada saat itu saya berpikir mari kita lakukan yang terbaik gitu.
Supaya maksudnya memang bisa sama-sama berusaha untuk menampilkan yang terbaik di acara kemerdekaan kemarin.
Bertemu dengan lebih dari 190 anak bangsa, orkestra dan juga paduan suara.
Proses latihannya berapa lama?
Ada kesulitan nggak sih dengan tenggat waktu mungkin yang cukup singkat?
Kemudian orang orang ini kan baru bertemu satu sama lainnya di Jakarta.
Secara proses latihan sebetulnya memang cukup intensif ya.
Anak-anak ini semua sudah datang ke Jakarta itu dari tanggal 6 Agustus.
Dan itu mereka setiap hari latihan dari jam 8 pagi sampai jam 10 malam.
Jadi bisa dibayangkan capeknya itu.
Panjang banget ya.
Dan memang juga sebelum mereka datang ke Jakarta ada sesi-sesi.
Online dulu ya, mereka lakukan lewat Zoom gitu.
Karena memang situasinya kan ini masih katanya menuju endemi.
Jadi kita juga masih sangat berhati-hati sekali untuk menjaga protokol-protokol kesehatan.
Supaya anak-anak ini bukan hanya mantap dari secara skillnya.
Tapi juga dari segi kesehatannya itu yang harus kita jaga banget gitu.
Karena tahun ini istimewa sekali untuk JBM.
Karena memang tahun ini sebetulnya adalah penampilan GBN dengan lagu yang paling banyak.
Jadi ini adalah lagu terbanyak yang pernah dibawakan di sejarah GBN.
Karena kami juga main.
Di praupacara.
Main juga di tanggal 16 itu di gedung MPR untuk sidang paripurna.
Sore harinya di acara kesenian sebelum penutupan, sebelum penurunan bendera itu kami juga main.
Tapi tahun ini juga adalah tahun dengan periode latihan yang tersingkat gitu.
Jadi tantangannya sebenarnya lebih ke arah waktunya aja sih gitu.
Tapi kita juga bersyukur anak-anak maksudnya datang dengan semangat dan antusiasme yang luar biasa banget.
Jadi rasanya kalau disebut sebagai kendala nggak ada ya.
Karena semua puji Tuhan berjalan dengan lancar.
Anak-anak begitu bersemangat untuk menjalankan tugas mereka gitu.
Jadi saya rasa saya sangat beruntung sekali tahun ini gitu.
Di anak-anaknya super luar biasa banget.
Dengan waktu yang begitu singkat.
Tapi penampilan Medley Nusantara cukup menarik perhatian banyak orang.
Ada beberapa lagu saya ingat ada Indung Indung kalau nggak salah.
Kemudian ada dari Papua itu Emambo Simbo kalau nggak salah.
Apa pertimbangannya memutuskan untuk menyanyikan lagu tersebut dalam medley Nusantara?
Jadi memang medley GBN ini.
Medley ini tuh menjadi salah satu ciri khas dari GBN ya.
Setiap tahun memang kita membawakan medley lagu-lagu Indonesia gitu ya.
Dan tahun ini memang ada sedikit keinginan.
Maksudnya bagaimana medley ini tuh bisa turut mempopulerkan lagu-lagu Indonesia.
Nggak hanya yang memang sudah cukup dikenal masyarakat.
Kan ada beberapa yang masyarakat pasti sudah tahu seperti Rasa Sayange.
Yamko, Rambe Yamko itu kan sudah lebih populer gitu.
Dan juga maksudnya.
Supaya itu merata gitu.
Bahwa semua provinsi juga kebagian gitu.
Jadi semacam ada gilirannya lah gitu.
Dan itu kami sendiri GBN sangat berbangga karena terus terang itu salah satu lagu yang menjadi highlight.
Saya rasa dari penampilan GBN gitu.
Karena bangga bangga banget ya pastinya kalau sekarang bisa sama-sama dilihat.
Itu anak-anak mengenakan kostum dari daerah mereka masing-masing gitu.
Jadi benar-benar local pride banget gitu untuk bisa membawakan lagu-lagu ini gitu.
Nia sebagai konduktor perempuan pertama.
Yang memimpin Gita Bahana Nusantara.
Mungkin ada pesan yang ingin disampaikan untuk rekan rekan di industri musik khususnya klasik.
Termasuk perempuan yang juga bekerja dalam industri yang sama.
Pesannya mungkin sederhana aja.
Saya rasa yang pasti pertama terima kasih untuk kesempatannya.
Karena saya rasa yang pasti pertama, terima kasih untuk kesempatan.
Banyak pintu di masa depan gitu.
Saya harap dengan penampilan kemarin, saya bukan jadi yang pertama dan yang terakhir.
Justru ke depan justru ada lagi gitu.
Maksudnya membukakan banyak pintu untuk perempuan-perempuan Indonesia.
Untuk bisa memimpin dan maksudnya berkiprah lah.
Di bidang apa pun menurut saya gitu.
Tidak hanya di musik gitu.
Tapi juga di bidang-bidang lain yang selama ini mungkin masih dirasa tabu.
Atau masih didominasi pria.
Atau bidang-bidang yang masih dianggap maskulin gitu.
Misalnya seperti pilok.
Ini kan didominasi sekali oleh pria gitu.
Bukan karena wanitanya tidak bisa.
Tapi saya rasa kesempatannya itu yang harus diberikan gitu.
Karena saya rasa asal kesempatannya ada.
Dan memang kita juga bersikap profesional.
Kita dijalankan dengan penuh tanggung jawab.
Saya rasa wanita Indonesia juga bisa berprestasi dengan baik.
Terima kasih banyak Nia untuk sharing sharingnya dengan kita.
Terima kasih untuk pertunjukan terbaiknya di Istana Negara.
Salam untuk rekan-rekan Gita Bahana Nusantara.
Salam sehat juga.